Presiden Amerika Serikat Joe Biden dalam pidato kemenangannya menyinggung soal persatuan, demokrasi hingga tantangan yang dihadapi negeri Paman Sam, terutama menghadapi rasisme dan pandemi COVID-19.
Usai dilantik, Biden bergerak cepat dengan mengeluarkan perintah eksekutif yang beberapa di antaranya membatalkan sejumlah kebijakan Donald Trump.
Tepatkah langkah politik Biden untuk memperbaiki kondisi Amerika dengan polarisasi tajam yang saat ini terjadi?
Dan seberapa berat tugas Joe Biden memperbaiki demokrasi di Amerika, saya akan mengulasnya bersama Abdul Malik Ismar, pakar politik Amerika Universitas Paramadina.
Selamat malam, Pak Malik.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Pak Malik, menarik melihat apa yang disampaikan Biden dalam proses inaugurasi.
Banyak pidatonya yang kemudian dimaknai menjadi sesuatu momentum perubahan bagi Amerika Serikat.
Sebelum kita berbicara mengulas lebih lanjut mengenai ini,
Saya akan putarkan dulu cuplikan pidato Biden yang berlangsung tadi malam.
Still disagree. So be it. That's democracy. That's America. The right to dissent peaceably within the guardrails of our republic.
Perhaps this nation's greatest strength. Yet hear me clearly.
dan saya janji saya akan berjuang seberat yang tidak mendukung saya seperti yang telah
Pak Malik, kita berbicara mengenai satu hal.
Apa yang terjadi setelah pemilu Amerika Serikat, adanya polarisasi yang cukup kuat di tengah masyarakat Amerika.
Apa yang disampaikan Joe Biden tadi malam waktu Indonesia.
Saya akan menjadi presiden bagi semua warga Amerika Serikat.
Menurut Pak Malik, bagaimana kemudian seorang Biden memiliki tantangan untuk merangkul semua masyarakat Amerika yang saat ini terpecah?
Ya, makasih Mbak Elvira.
Ya, tantangannya memang luar biasa sebetulnya buat Biden ya.
Sangat besar karena polarisasinya itu lebar dan dalam.
Yang memilih Donald Trump itu lebih dari 70 juta kemarin.
Jadi hampir separuh itu.
Pemilih Amerika masih memilih Donald Trump.
Dan mereka ini sebagian dari yang memilih Trump itu true believer.
Yang tidak dengan mudah akan bisa diberitahu bahwa yang dikatakan oleh Donald Trump kemarin itu bohong atau kebohongan.
jadi joe biden punya tantangan yang luar biasa
mengembalikan trust mengembalikan kepercayaan masyarakat amerika yang tidak memilih dia kemarin
mengembalikan trust mengembalikan kepercayaan masyarakat amerika yang tidak memilih dia kemarin
Mengembalikan kepercayaan masyarakat Amerika yang tidak memilih dia kemarin.
bukan saja terhadap pemerintah
Bukan saja terhadap pemerintah.
Bukan saja terhadap pemerintahannya.
Tapi juga terhadap sistem demokrasinya.
Jadi ini tantangan luar biasa.
Tantangan luar biasa.
Dan apa yang dilakukan Biden kemarin itu di satu sisi memang harus dia lakukan, mengoreksi apa-apa yang dilakukan oleh Trump kemarin.

Tapi juga di sisi lain itu bisa juga sangat-sangat agak.
Mental juga untuk.

Tidak saja secara politik.
Tapi juga secara

Manuver itu apakah bisa kita lihat?
Eksekutif yang langsung dikeluarkan oleh Biden dan.
Ini secara otomatis kemudian membatalkan beberapa keputusan di era pemerintahan Trump sebelumnya.
Belum kelihatan, artinya manuver manuver untuk membangun trust tadi itu belum ya.
Yang executive order, jadi ada 17 ya, 17 order, executive order dan memorandum dan proklamasinya Joe Biden ya, kemarin itu sebagian besar mengoreksi apa yang sudah dilakukan Trump.
Masih mengoreksi apa yang dilakukan oleh Trump. Jadi ini harus disusul kemudian dengan upaya-upaya untuk membangun trust tadi itu.
Seperti misalnya begini deh, border wall, ya, tembok itu, tembok pemisah Amerika Cina itu.
Itu kan lumayan populer di kalangan sejumlah ya banyak orang Amerika yang tinggal di terutama yang tinggal di perbatasan ya atau yang berdekatan dengan perbatasan.
Itu kan di cancel sama Joe Biden. Nah, apa ini?
Pendekatan Biden atau pemerintahnya Biden, selain meng-cancel yang secara formal mudah dilakukan.
Tapi secara politik, secara kultural, sosial kultural gitu ya, kemudian apa yang harus dia lakukan juga.
Itu pasti belum kelihatan hari ini, tapi dalam waktu sangat singkat kita akan lihat mestinya gimana.
Oke, kita lihat cuplikan pidato lainnya yang disampaikan oleh Joe Biden tadi malam.
We must end this uncivil.
War that pits red against blue, rural versus urban.
Rural versus urban.
We can do this if we open
Of hardening our hearts, if

Humility. And if we're willing to stand in
The other person's shoes, as my mom would.
Say, just for a moment.
Stand in their shoes.
Apa yang disampaikan Presiden Biden.
Kami harus mengakhiri perang saudara tidak beradab ini yang mempertemukan Partai Republik dengan Partai Demokrat.
Apakah pidato yang disampaikan Biden ini menurut Anda memiliki pesan cukup kuat untuk merangkul masyarakat Amerika?
Ya, pesannya sangat kuat. Menurut saya pesannya sangat kuat.
Dan diulang berkali-kali di banyak kesempatan ya.
Tapi pertama-tama saya kira akan sangat diperlukan dukungan atau.
Rekonsiliasi di Kongres dulu itu ya.
Terutama di Kongres dan kemudian di Senat juga ya, di mana.
Para leaders ya yang sampai tanggal 6 itu masih menolak.
Masih menolak keterpilihan Joe Biden, harus segera mengakhiri hal-hal seperti itu.
Sehingga di grassroots juga akan.
Bisa mulai bergerak, berubah.
Kalau tidak ya agak lumayan sulit ya menurut saya.
Joe Biden ini tugasnya atau challenge ya, tantangannya sangat-sangat besar.
Belum pernah saya lihat ya polarisasi sedemikian intens, sedemikian tajam di Amerika.
Sebagaimana yang dengan tepat tadi dikatakan oleh Joe Biden.
Bukan cuma civil war, tapi uncivil war ya.
Memang tidak beradab betul gitu sudah ininya, perseteruannya itu.
Mengenai begitu kuatnya tantangan yang harus dihadapi untuk merangkul semua masyarakat Amerika yang sempat mengalami polarisasi.
Di sisi lain ada kebijakan yang sudah diambil.
Tadi Pak Malik sudah menyampaikan.
Adanya penghentian pembangunan tembok di perbatasan Amerika Serikat Meksiko.
Kemudian juga Presiden Biden mencabut larangan Trump terhadap warga negara mayoritas Muslim untuk memasuki wilayah Amerika.

setidaknya ini merupakan suatu langkah yang berbeda yang dilakukan oleh trump
setidaknya ini merupakan suatu langkah yang berbeda yang dilakukan oleh trump
Tapi yang mungkin menjadi salah satu tantangan juga adalah pandemi.

Positif COVID-19 di Amerika Serikat sudah merenggut nyawa lebih dari 400 ribu orang.
Langkah taktis seperti apa menurut Anda yang kemungkinan akan dilakukan oleh Biden?
Iya, Mbak Elvira, yang Mbak Elvira sebut tadi seperti

Itu malah justru barangkali salah satu yang akan memicu ya.
Masih mempertahankan polarisasi.
Karena sebagian memang mendukung.
Nah.
Saya kira justru peluangnya ini, peluang Biden yang sangat besar.
Itu akan didapat melalui kebijakannya terkait dengan COVID.
Yang saya kira dia sudah berupaya sejak berbulan-bulan ya membangun strategi yang ya segera akan kita lihat persisnya seperti apa.
Yang pasti dia sudah mengangkat ya Jeffrey.

Zients ya.
jeffrey zients itu diangkat sebagai ketua task force ketua satgas covid nya
Ya, ketua task force lah ya, ketua satgas COVID-nya itu.
Yang sebelumnya nggak ada tuh ya di.
Ketua Satgas COVID yang punya peran luar biasa besar di sini.
Dan dia ini, Jeffrey Scientist ini juga seorang ekonom sebetulnya.
Yang dekat bisnis.
Yang tahu betul ekonomi.
Jadi dua hal ini.
Bagaimana Biden akan menangani pandemi yang saya kira kok mereka siap.
Mereka siap ya, sudah banyaklah yang mereka siapkan. Di satu sisi itu.
Recovery ekonomi menurut saya akan membantu Biden ya mendapatkan trust ya, mendapatkan trust dari masyarakat.
Dan dalam hal ini dia lumayan menarik sekali ya insentif yang.
Misalnya ya, salah satunya yang dia lakukan itu, dua lah yang dia lakukan itu satu.
Dia itu defer, memperpanjang, dia akan stop apa namanya eviction.
Jadi apa namanya, orang-orang yang telat nggak bisa bayar kontrakan rumah itu.
Kan menurut list yang mereka tanda tangani biasanya bisa diusir tuh, bisa dikeluarkan dari rumah itu.
Biden bilang stop, nggak boleh itu, satu.
Kemudian yang menarik juga, Biden ini mempropose cancellation, debt cancellation dari mahasiswa.
Ini pemilih Amerika kan banyak sekali.
Baik yang Republican maupun yang Demokrat, yang terlilit hutang sekolah. Ya.
Orang Amerika itu kalau pergi sekolah itu biasanya ngutang.
Utangnya besar sekali.
Dan Biden menawarkan up to sampai 50.000 cancellations.
Salah satu untuk memboost ekonomi.
Dan mengurangi beban ekonomi masyarakat.
Ini dua ini, pandemi di satu sisi dan recovery di sisi yang lain.
Ini akan membuka jalan menurut saya bagi Biden membangun trust secara umum.
Dan kemudian secara lebih spesifik mengurangi polarisasi tadi.
Tantangan ini kemudian mungkin bisa dihadapi jika memang timnya bekerja dengan cukup maksimal.
Orang-orang yang dipilih adalah orang-orang yang tepat.
Mari berbicara singkat mengenai.
Nih, Mbak.
Nggak dengar, Mbak.
Bisa mendengar suara saya dari studio?
Pak Malik bisa mendengar suara saya dari studio?
Tidak bisa mendengar?
Tampaknya ada masalah komunikasi.
Pak Malik, terima kasih sebelumnya.
Sayang sekali perbincangan kita tidak bisa dilakukan dengan tuntas.
Ada gangguan audio.
Terima kasih sebelumnya sudah berbagi perspektif mengenai bagaimana kita menilik Joe Biden.
Dan pemerintahannya usai dilantik secara resmi sebagai Presiden Amerika Serikat.